Ditres Narkoba Polda Metro Jaya menangkap seorang pria berinisial R alias T.
Pria tersebut diduga merupakan rekan dari Jennifer Dunn.
R alias T, rekan Jennifer Dunn, ditangkap Subdit 1 Narkoba Polda Metro Jaya.
Di Pejaten Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Kamis kemarin.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan,
R diketahui merupakan rekan dari Jennifer Dunn yang diduga sama-sama pengguna narkoba.
Dari tangannya, polisi menyita sabu seberat 0,2 gram dan alat hisap sabu.
Serta plastik pembungkus.
Menurut keterangan R, dirinya pernah bersama Jennifer Dunn mengkonsumsi sabu-sabu.
R mengaku mendapatkan sabu dari FS, penyuplai barang haram kepada Jennifer Dunn.
Hingga saat ini Polda Polisi masih memburu KI dan BL.
Yang diduga sebagai bandar besar penyuplai sabu ke Jennifer Dunn dan rekannya.
Namanya R alias T.
Yang bersangkutan kemarin jam 5 pagi.
Ditangkap oleh penyidik Polres.
Melalui Polda Metro Jaya, ya, yang dipimpin oleh Pak Calvin di rumahnya tantenya, ya, di Pejaten.
Bersangkutan kedapatan ada barang bukti berupa sabu seberat 0,2 gram.
Jadi setelah dibawa ke Polda, dilakukan interogasi, memang yang bersangkutan pernah ya.
Pernah melakukan nyabu dengan tersangka J.